Seperti ini, Mas.
Jangan menggurui saya.
Kamu jangan lupa.
Kalau hidup kamu sekarang aja bergantung dari kebaikan saya.
Kamu ingat itu.
Kamu harus tahu diri.
Ya, halo, Bu.
Mama cuma mau kamu menemukan Reina.
Dan kita sembuhkan dia.
Kita sembuhkan Rena, kita bawa.
Kita berikan pengobatan yang terbaik.
Penderitaan yang Rena alami.
Kasian anak sekecil itu.
Dia lumpuh dan gak bisa.
Aku pasti akan temukan Rena.
Kamu harus konsentrasi ke anak-anak kamu.
Kamu harus temukan mereka.
Dan bawa kembali ke rumah ini.
Dan bagaimanapun caranya.
Kayla nggak mau dipeluk sama Papa.
Sampai sekarang Kayla sebenci ini sama saya.
Saya nggak perlu ngajarin dia apa pun, Mas.
Kayla udah besar kok.
Dia tahu mana yang buruk dan mana yang baik.
Kayla keluar dulu sebentar ya.
Papa mau bicara sama mama kamu. Enggak.
Aku sudah bawa Kayla untuk ketemu sama kamu, Mas.
Tolong sekarang kamu lepasin Reina ya.
Gak semudah itu nih ya.
Kamu mau bertindak culas ya?
Mas, Reina itu masih kecil.
Reina itu seumuran Kayla, Mas.
Kamu udah janji, Mas.
kamu sudah tega
Mama agak shock dengar kondisi Rena.
Askara belum ditemukan terus.
Knowing kondisi Rena yang seperti ini.
Mama akan bisa menahan emosi mama dan mama akan.
Akan berusaha sekuat mungkin untuk.
Membantu kamu mencari Rena dan juga Askara.
I'm sorry, Mama tadi sampai nangis seperti itu.
Karena memang bersedih pun juga tidak akan membantu apa-apa.
Lebih baik kita berusaha untuk mencari mereka berdua ya.
Aku coba kepikiran caranya buat melawan Permadi.
Mas Al, Kiki juga mau bantuin Mas Al sama Ibu.
Kiki bakal ngelakuin.
Apa pun yang penting Rena sama Askara bisa pulang lagi ke rumah ini, Mas.
Saya juga mau ikut bantu Bu Bos.
Saya akan kerahkan teman-teman saya semua di jalanan untuk mencari.
Rena dan juga Askara.
Kalaupun saya harus berhadapan dengan orang-orang jahat, saya bersedia.
Saya akan turun langsung juga, Pak Bos.
Saya juga, Pak.
Tolong libatkan saya, Pak.
Untuk membantu mencari Reina dan Askara.
Sampai ditemukan kembali, Pak.
Udah selalu support saya.
Elsa pernah bilang kalau Permadi itu.
Ada hubungan pekerjaan dengan Elsa.
Mungkin kita bisa temenin Elsa untuk.
Bertanya-tanya lebih lanjut mengenai Permadi.
Kita bisa temuin dia.
Tapi kalau sekarang kayak nggak enak pasti mah.
Berduka kan pasti.
Kalau misalkan kita bicara sama Elsa.
Kita harus diem diem juga.
Aku nggak.
kenapa harus diam diam ma
Sampai.
papa dengar masalah ini
Ini.
maksudnya oke mama mengerti
maksudnya oke mama mengerti
maksudnya oke mama mengerti
Oke, mama mengerti.
Pak Surya dan juga Elsa sedang dalam keadaan berduka.
Mereka berdua juga menyayangi Reina.
Reina itu cucunya Pak Surya juga.
Ponakan dari Elsa.
Kalau kita tidak melibatkan mereka berdua.
Dan memberitahu mereka kondisi Rena yang sebenarnya.
Itu juga akan salah, Al.
Sekarang kamu dan Kayla.
Sudah ada di rumah saya.
Jadi buat apa saya kasih Reina secara cuma-cuma kepada Aldebaran?
Saya akan gunakan Reina untuk memeras, menguras semua harta kekayaan Aldebaran.

Kasih tahu posisinya, saya ke sana sekarang.
Gak semudah itu saya kasih tahu lokasi keberadaan Reina yang sekarang, Pak Al.
Gak semudah itu.
Permainan sudah berubah.
Ya, dengarkan saya ya.
Saya bisa dengan mudah.
Melaporkan Anda ke polisi.
Detik setelah Anda menutup telepon ini.
Putri kesayangan Anda, Reina.
Nggak akan ada lagi di dunia ini Pak Aldebaran.
Jadi jangan main-main sama saya.
Jujur saya udah muak sama permainan Anda ya.
Jangan pancing emosi saya, Permadi.
Anda nggak tahu siapa saya.
Dan Anda pun bukan lawan yang pantas untuk saya hormati, Permadi.
Menggunakan anak kecil.
Saya nggak peduli.
Sama.
Sekali nggak peduli.
Ini hukuman untuk Anda.
Karena Anda sudah berani mempermalukan saya di depan umum.
Anda yang mempermalukan diri Anda sendiri.
Saya hanya membela diri.
Bukan cuma itu, Pak Al.
Juga sudah berselingkuh sama istri saya.

Anda sudah mengajari Nia istri saya untuk berani melawan saya.
Cari tahu dulu baru ngomong ya.
Jangan asal fitnah.
Meskipun istri saya sudah meninggal.
Dengarkan itu dan pahami ya.
Saya tidak pernah berselingkuh dengan siapa pun.
Sekarang gini, to the point aja.
Oke, saya suka itu.
Reina, putri Anda.
Itu nggak senilai 10 miliar seperti yang Anda bilang dan Anda janjikan ke semua orang.
Saya mau lebih dari itu.
Saya mau seluruh harta kekayaan Anda diberikan kepada saya.
Saya akan berikan Reina ke tangan Anda.
Apakah seorang Aldebaran Alfahri?
Rela memberikan seluruh harta kekayaannya.
Demi mendapatkan putrinya yang tersayang.
Ambil semua harta saya, ambil.
Saya nggak pernah takut miskin.
Dengerin itu ya.
Saya tidak pernah takut miskin.
Dua pilihan kepada Anda.
Silakan Anda menentukan pilihan Anda.
Dan setiap pilihan ada resikonya, Pak Al.
Saya kasih Anda waktu 2 hari.
Dan pada saat itu,
Anda sudah menentukan pilihan Anda.
Apakah Anda kehilangan seluruh harta kekayaan Anda?
Atau Anda kehilangan putri Anda, Reina yang tersayang.
Yang di luar masuk.
Jangan pikir kamu akan selalu berhasil melakukan kejahatan-kejahatanmu ya, Mas.
Kalian bawa Nia dan Kayla ke rumah sementara mereka.
tunggu tunggu kemana
Kalau ada depan mama, mama akan tampar.
Kurang ajar sekali dia.
Kelewatan sekali cara bicara dia ngomong seperti itu.
Dan menggunakan anak kecil untuk.
Membebaskan.
Ntar aku susun strategi.
Saya, Mama mau ke rumah Papa Surya untuk bicara sama Elsa.
Ade Askara seneng ya lihat kakak belajar gerakin jari tangan aku. Kakak harus bisa gerakin jari, Dek.
Biar kakak bisa menulis dan kasih tahu ke semua orang apa yang lagi kakak pikirin. Ayo, Non. Ayo, gerakin.
Lagi jarinya. Ayo sayang. Alhamdulillah.
Sekarang Mam bisa gerakin sendiri.
Jari-jarinya. Ya meskipun cuman jempol sama jari telunjuknya dulu ya.
Tolong ambilkan aku pena dan kertas, Binina. Aku pengen bisa menulis.
Nonrena minta tolong Bibi buat ambilin pulpen. Iya, Binina, tebakan Bibi benar.
Mau belajar nulis? Oke, bentar, tunggu ya, bentar.
Nah, ini udah ada kertas, terus juga pulpen dan mejanya. Coba.
Kakak Rena belajar.
Bibi memang baik sekali.
Dan selalu ngertiin aku.
Aku akan tulis kata.
Tolong antarin aku pulang ke rumah Pondok Pelita.
Kamu belajar tulis ya.
Kakak mau nulis apa?
Coba kita lihat kakak nulis apa nih ya?
Ya Allah, susah banget nulis hurufnya.
Tolong kuatin tangan aku ya Allah.
Biar aku bisa menulis.
Adek, kakak udah bisa nulis huruf T.
Adek, lihat dong ini.
Kenapa tangan aku kaku banget?
Kakak udah bisa menulis huruf T.
sedikit sedikit aja dulu pelan pelan
nanti juga bisa kok
Kalian berdua langsung kurung mereka di kamar.
Ini. Siap, Bos. Bawa mereka. Jangan.
kalian berdua langsung kurung mereka di kamar

Mas.
jangan kurung aku sama kaila mas

Aduh, kenapa aku dipanggil sama Pak Permadi ya?
Apa mungkin gara-gara aku nekat nelpon Mas Indra tadi? Aku jadi takut.
Tapi kalau aku nggak keluar, nanti Pak Permadi makin marah sama aku.
Kasian banget sih sama Bunia dan Non Kayla.
Kenapa mereka bisa datang ke sini lagi ya?
Atau mereka ketangkep sama anak buahnya Pak Permadi.
Nina, yang ada di dalam kamar ini ada Nia, itu istri saya, dan Kayla anak saya.
Mulai sekarang kerja kamu ekstra ya. Yaitu mengurus mereka selama mereka masih ada di sini.
Aduh, Ibu Nia tadi lihat aku nggak ya?
Apa dia masih ingat kalau aku orang yang nolongin dia waktu kabur waktu itu?
Gawat, aku bisa ketahuan Pak Permadi kalau Ibu Nia sampai keceplosan.
Aku nggak bisa bayangin apa yang bakal dilakukan sama Pak Permadi ke aku dan juga Abizar.
Kalau dia tahu.
Aku sudah ngebantu istrinya kabur dari dia.
Astagfirullahaladzim, ya Allah, kasihan Rena.
Aku bener-bener gak nyangka ternyata Permadi seperti itu.
Sekejam itu sama Rena.
Bu Elsa, saya datang ke sini ingin mengucapkan bela sungkawa.
Atas meninggalnya Ibu Sarah.
Saya baru sempat ketemu dengan Ibu Elsa.
Terima kasih ya untuk perhatiannya.
Permadi itu bukan yang waktu itu ke sini ngucapin bela sungkawa.
Iya, Pak, benar.
Tapi dia tuh di depan aku kelihatannya baik banget loh, Pa.
Tapi sekarang aku nggak nyangka kalau ternyata dia sekejam itu sama Reina.
Katanya kalau mau Rena kembali.
Dia minta tebusan seluruh harta saya.
Kamu udah lapor ke polisi?
Sempat, Pak, sempat mau.
Setelah saya melihat sifatnya Permadi.
Kalau misalkan saya lapor polisi.
Masalahnya sekarang saya belum tahu Permadi sama Rena itu ada di mana.
tapi saya pasti akan melihatnya
Makanya mau gak mau saya harus ngikutin permainannya dulu.
Sambil saya pikirin cara-cara yang lain.
Ini bahaya sekali.
Dan this is so ridiculous. Ini nggak masuk di akal.
Maksudnya Permadi hanya memberikan kamu opsi, memberikan kamu waktu.
Mengulur waktu supaya kamu kebingungan dan pokoknya gini.
Kamu jangan percaya sama apa yang dikatakan sama Permadi, oke?
Aku nggak masalah kok, hartaku diambil sama dia semua.
Aku gak masalah hidup miskin, yang penting Rena kembali ke sini.
I know, kita semua di sini willing, bersedia untuk berkorban demi Reina.
Demi Askara, demi orang-orang yang kita cintain.
Tapi ingat, kalau kamu kehilangan harta kamu, bagaimana nasib dengan karyawan-karyawan kamu?
Di dalam harta kamu itu ada hak milik orang lain.
Kalau seandainya itu semua diambil oleh Permadi.
Terus dia memecat semua karyawan-karyawan kamu, bagaimana nasib mereka?
Gimana pertanggungjawaban moral kamu kepada para karyawan kamu ini?
Itu hak orang lain juga, bukan cuma harta kamu sendiri.
Maaf, kamu kan kenal sama Permadi.
Mungkin kamu ada input atau ide atau apa pun since you know him.
Sebenarnya saya ada ide, Tante.
Gimana kalau saya ajak Permadi untuk ketemu di suatu tempat?
Ya sekarang gini, dia bisa datang ke sini dengan santainya.
Berarti kan dia nggak tahu kalau kita itu masih satu keluarga kan?
Nanti setelah itu kita kasih pelacak aja. Jadi kita tahu setiap keberadaan dia ada di mana.
Tapi itu kan bahaya, Sa.
Ya, papa ini nggak tahu nih orang ini siapa.
Dia mampu berbuat apa?
Sebetulnya menurut Papa, polisi harus tahu hal ini.
Jadi kita bisa koordinasi sama polisi.
Cuman ya memang kondisinya membingungkan, betul ya.
Memang ada baiknya koordinasi sama polisi supaya secara hukum juga kita nggak salah.
Elsa, papa kamu benar.
Kita semua masih dalam keadaan berduka.
Dan tante cuma minta input dan ide dari kamu.
Tante gak mau kamu mengorbankan diri kamu untuk bertemu dengan Permadi.
Look at you, kondisi kamu juga.
Tante tenang aja ya.
Insya Allah ini aman.
Karena cuma ini satu-satunya jalan supaya kita tahu Reina ada di mana.
Papa nggak kurung Kayla.
tapi ini tante kaga ladies ni
berarti aku penuh pen efect

Tapi ada syaratnya. Kayla harus patuh ya sama papa.
Aku nggak mau sama papa. Aku cuma mau sama mama.
Kamu sama Kayla udah terlalu berani membangkang saya.
Dan saya nggak suka kalau Kayla lebih memilih kamu dibanding saya.
Hidup kamu gak akan pernah tenang kalau kamu terus-terusan berbuat kejahatan seperti ini, Mas.
Jangan menggurui saya.
Kamu jangan lupa, kalau hidup kamu sekarang aja bergantung dari kebaikan saya.
Kamu ingat itu. Kamu harus tahu diri.
Ya, halo, Bu.
Bu.
Ibu mau ketemuan di kafe yang biasanya?
Oh ya, baik. Oke, Bu.
Saya udah gak sabar untuk bertemu sama ibu.
Sampai nanti, Bu.
Nah, nanti kamu pas ketemu Permadi kamu biasa aja ya.
Jangan sampai kelihatan kalau kamu lagi ngejebak Permadi.
Sa, nanti kalau udah sampai dalam.
Kamu ambil tempat duduk yang agak pojokan ya.
Supaya bisa terpantau semua.
Nanti ada tim juga yang berjaga di situ.
Terus kalau misalkan melihat ada gelagat sesuatu yang mencurigakan dari Permadi.
Dan itu sedikit membahayakan kamu.
Supaya kita bisa standby semua.
Ini GPS, Pak.
Jadi memang saya cari yang agak kecil supaya nggak terlacak sama Permadi.
Supaya lebih aman.
GPS ini harus masuk ke kantong jasa Permadi.
Supaya saya bisa melacak Permadi ke mana pun perginya.
Take care ya, Sa.
Saya berharap banyak sama kamu.
Sama kamu dan papa.
Masih dalam suasana berkabung seperti ini harus membantu saya.
Ini kan salah saya juga.
Ya pokoknya doain aja ya supaya aku berhasil.
Makasih ya, Pak, udah izinin aku.

Jangan injek kabel listrik itu.
Kamu bisa kesetrum nanti.
Jangan ke situ, Askara.
Tolong adik aku Askara.
Dia mau kesetrum.
Tolong ya Allah.
Jalan-jalan ke taman yuk.
tak terlalu dekat
Sayang.
Ya Allah, hampir aja kamu kesetrum.
Ya Allah. Ya Allah, Abizar.
menang ya allah

Kalau mama harus
Kamu sayang.

Terima kasih, Bi Mina.
Sudah nyelamatin nyawa adik aku.
Bibi sudah sayang sama Dede Askara.
Seperti anak bibi sendiri.
Untung aja tadi mama.
Buru-buru lihat dan cabut kabelnya, sayang.
Disuruh bikinin sarapan buat Bunia dan Non Kayla.
Kalau Ibu Nia lihat aku.
Dia pasti bakal kenalin aku.
Terus malah jadi curiga sama kita.
Gimana caranya aku nanti kabur sama Abizar?
Tapi kasihan juga sih.
Kalau aku nggak bikinin sarapan untuk mereka.
Nanti dimarahin sama bos loh.
Saya ke dapur.
Kamu duduk di sini dulu ya.
Jangan turun dari ranjang.

Jangan turun ya.
Kenapa saya dipekerjakan di sini juga, Bu.
Tolong jangan sampai orang tahu.
Kalau saya pernah.
Pernah membantu ibu untuk lari dari anak buahnya Pak Permadi, Bu.
Saya takut kalau Pak Permadi tahu.
Itu bakal membahayakan nyawa saya dan anak saya Abizar.
saya enggak akan bawa bawa sampai siapa siapa
Sebenarnya sih saya juga emang sudah mau keluar dari rumah ini.
Saya kasihan sama anak ibu yang lumpuh.
Jadi saya nggak.
Saya nggak tega.
Kalau boleh saya tahu.
Non Reina bisa sampai lumpuh seperti itu, Bu.
Dan kenapa ibu tega ninggalin dia?
Sama Pak Permadi.
Reina ada di rumah ini, Bu.
Dia ada di sini dan saya yang mengurus.
Akhirnya saya bisa ketemu dengan Reina.
Udah mengurus Reina.
Sebenarnya saya juga balik ke rumah Mas Permadi karena.
Saya mau mengembalikan Reina ke keluarganya, Bu.
Keluarganya siapa, Bu?
Sebenarnya Reina itu adalah anak dari sahabat saya yang diculik oleh Mas Permadi.
ketika ibu menemukan raina ibu menemukan raina

Hmm.
Gue gak nyangka ya, Ki, ya.
Rena ada di tangan suaminya Mbak Nia dan juga.
Dunia kan memang.
Tapi Kiki juga gak nyangka kok yo.
Sesempit ini sampai masa.
Kenal satu sama lain ini ternyata kan.
Jadi ruwet begini loh, Mbak.
Dan Kiki juga nggak nyangka sih kalau.
Mbak Nia ternyata.
Sebegitunya berkorban biar.
Pulang ke rumah ini.
Sekarang nggak banyak yang bisa kita lakuin, Ki.
Cuma bisa berdoa.
Semoga Rena benar-benar pulang.
Ke tengah-tengah kita.
Mbak Nia dan juga Kayla bisa.
Selamat dari tangan.
Suaminya Mbak Nia.
Ya gak ada salahnya kan Ki, kita berdoa buat.
Orang juga kan.
Eh, ya enggak dong, enggak apa-apa.
Meskipun Mbak Nia nyebelin kayak gitu.
Berdoa yang baik-baik. Yang penting kan.
Benteng kita enggak.
Lemah. Benar. Buat ngejagain Mas Al.
Ibu. Kalian lagi bicarain apa sih?
Saya tuh gak bisa tidur semalam.
Ya, mikirin Askara juga.
Tapi ini dengan kondisi Rena.
Yang seperti ini kok ada.
Orang yang dengan tega-teganya.
Sengaja menyandra Rena.
Dia pasti sangat ketakutan.
Dia sekarang tidak bisa bicara.
Kondisi badannya lumpuh.
Saya rasanya ingin bertukar tempat sama Rena.
Biar saya merasakan.
Beban derita yang dialamin Rena.
Jangan anak sekecil itu.
Saya gak tega.
Kenapa Pak Permadi tega menculik
Anak yang sedang sakit seperti itu.
Mas Permadi itu adalah laki-laki yang jahat.
Yang harus kita jauhi.
Kita harus cari jalan keluarnya dari rumah ini.
Kita harus kembalikan Reina ke keluarganya.
Saya sendiri nggak tahu harus gimana.
Sedangkan saya sendiri di sini.
Serasa di penjara, Bu.
Saya nggak boleh pegang handphone.
Saya nggak boleh keluar.
Suami saya aja bahkan nggak tahu.
Sampai sekarang saya di mana, Bu?
Saya nggak tahu harus gimana.
Tapi kita nggak punya banyak waktu lagi, Bu.
Mengingat Reina juga kondisi seperti ini.
Dia akan semakin buruk.
Kalau misalnya dia terus-terusan ada di sini.
Saya tahu apa yang harus kita lakukan.
Kita harus mengalihkan.
Anak buah Mas Permadi.
Jujur saya ragu, Bu.
Saya takut ketahuan.
Karena kalau sampai ketahuan.
Abizar bakal terancam, Bu.
Kita harus pergi dari rumah ini demi Reina.
Papanya baru saja kehilangan istrinya.
Baru saja kehilangan.
Mertuanya dan sekarang.
Belum bisa ditemukan, Bu Nina.
Kita harus melakukan ini.
Dia harus kembali bersama keluarganya, Bu.
Karena Rena itu anak yang baik.
Semangat yang tinggi untuk sembuh.
Dan saya juga melihat.
Kalau dia tuh.
Saya akan kasih tahu waktu yang tepat.
Agar kita bisa menjalankan rencana kita.
Nanti ibu pasti akan tahu.
Pokoknya ibu langsung harus bawa Reina keluar dari rumah ini.
Rena ke rumahnya di.
Ngapain kalian bisik-bisik?
Semoga aja dia gak dengar.
Apa yang saya bicarakan sama Bu Nia.
Kayaknya mungkin masnya salah lihat kali.
Kalau udah selesai ngantarin makanan.
Langsung keluar dari kamar ini.
Ini satu-satunya cara untuk menyelamatkan Reina.
Dan mengembalikan Reina ke Al.